Siapa cewek di dunia ini yang gak suka sama kamu? Kayak apa-apa.
Sini, keluar aja.
Siapa tahu kalian juga mau ngasih pendapat.
Mak Ipah itu hebat ya.
Semua orang takut sama beliau.
Lu nggak tahu ceritanya.
Suami Maipah almarhum Engkong Asnan.
Itu orang penting.
Orang pertama yang tinggal di kampung ini.
Orang yang ngebuka kampung tanah baru.
Orang nggak ada yang berani ngelawan Maipah.
Oh. Itu.
Baru sejarah yang benar.
Kagak kayak ceritanya si Jono.
Ini berawal dari 30 tahun yang lalu.
Dia aja tinggal baru 10 tahun di sini.
Jelas.

gak apa apaan sih lu

Tadi.
Saya dicariin Pak Muhyiddin.
Nggak boleh ketawain nama orang begitu, nggak baik. Iya, nggak boleh. Nggak sopan. Dari kemarin tuh, Ma.
Maaf, Mah, Pa. Abis namanya lucu sih, Mah. Kicit. Indra. Kamu tuh. Maaf, Mah, maaf. Sama Indri lembut.
Sama Indra. Indra! Indri nggak ngebantah, langsung minta maaf. Kamu ngebantah.
Tumben lu nggak nambahin. Lagi pusing ya mikirin Ki.
Dri, gini. Kalau Mama terserah kamu mau pacaran sama siapa aja. Tapi Mama suka.
Kalau kamu pacaran atau jadian sama Kelly.
Tapi Mama nggak maksa loh. Terserah kamu, bebas, bebas memilih, ya kan, Pak? Iya.
Sama Kak Kelly aja. Tuh, bukan mama yang ngomong loh.
Indri suka sama Kak Kelly.
Demi kakak, walaupun Kelly cinta sama gua rela kok berkorban.
Siapa cewek di dunia ini yang gak suka sama kamu?
Tadi saya ke rumahnya Pak Muhyiddin. Mau ngajak calon menantunya.
Nggak taunya ada geger.
Bang Juki, sampean kenapa kok ngelamun terus?
Gue yakin banget.
Gua kenal itu sama calon mantunya Bang Muhid.
Le, betul. Orang Sawangan. Betul.
Bantu kenalin saya sama dia. Saya butuh modal, Bang Juki. Mas.
Sih Bang Muhid mau ngejodohin Selvi sama si Kicit?

Si Kicit itu udah punya bini.
Siapa yang berani nanya Bang Muhyiddin?
Mungkin Pak Muhyiddin sudah tahu, Bang.
Kalau dia tahu Selvi buat jadi bini yang keempat.
Sampean kasih tahu Andri.
Nanti Andre ngasih tahu saya.
Selfie. Selfie.
Ngasih tahu sama Pak Muhyiddin.
Kalau Selvi ngasih tahu sama Pak Muhyiddin.
Seolah-olah infonya dari orang dalam.

Kalau lu jadi Andri.
Apalagi tadi terjadi ribut-ribut antara Maipah sama Bang Muhyiddin.
Apa mungkin berita ini lu sampein ke Selvi?
apa mungkin berita ini lu sampein ke selfie
Menurut Bang Juki,
Mana gua tahu. Emang gua

Saya mau wudhu dulu.
Gue juga ke dalam ya.
Gimana yo, Beb?
Guntur masih sedih, dia ndak mau ngapa-ngapain.
Ndak mau belajar.
Gimana kalau kita ke rumah Mbak Dia?
Beb, kan sepi di sana.
Semuanya itu kan lagi di Semarang.
gimana kalau kita ke rumah mbak dia
Mungkin kalau dia sudah lihat rumahnya sepi.
Dada orang.
Bisa tenang, Beb.
Ini udah malam loh, Beb.
Daripada besok tidak mau sekolah.
Kamunya ndak tenang.
Aku ndak bisa kerja.
Mendingan diselesaikan sekarang, Beb.
tapi gak bawa baju kan
tapi gak bawa baju kan

tapi gak bawa baju kan

Nggak usah.
Kamu pakein jaket aja di mobil dingin.
Iya.
Kamu ndak
Marah kan?
Guntur jadi ngerepotin.
Guntur kan anak kita.
Makasih.
Makasih yo, Beb.
Ya wes, aku siap-siap dulu.
ya wes aku siap siap dulu